Dalam setiap pertempuran pasti ada pasukan dari berbagai kesatuan.
Begitu pula dalam laga kontestasi politik.
Buzzer bergerilya di dunia maya guna mengangkat isu positif.
Dan memoles isu negatif dari masing-masing pihak yang merekrut mereka.
Bahkan tidak jarang hoax pun mereka gunakan untuk mencapai target.
Tim CNN Indonesia berhasil melakukan wawancara dengan salah satu kelompok Cyber Army.
Yang ikut meramaikan jagat maya Pilpres 2019.
Buzzer atau influencer atau pembuat riuh.
Awalnya jasa mereka digunakan dalam mempromosikan produk di dunia pemasaran.
Namun berjalannya waktu, banyak pihak melihat peluangnya bisa dimanfaatkan.
Menyebar konten komunikasi politik secara masif menggunakan media sosial.
Namun tak jarang pesan itu diolah menjadi sebuah
sehingga terjadilah penyelidikan
Terjadilah perang politik di media sosial.
Tak hanya dua kubu yang bertarung, mungkin Anda menjadi salah satu yang beradu argumen.
Dengan rekan maupun kawan di media sosial akibat sebaran konten tersebut.
Kami berhasil mendapatkan wawancara dengan dua orang buzzer.
Yang akan membuka lika-liku bisnis buzzer di jagat maya politik.
Boleh diceritain nggak cara kerja
Buzzer, misalnya di saat
Lawan mengeluarkan isu atau postingan sesuatu yang menimbulkan keriuhan gitu.
Kemudian kalian menimpalinya seperti apa, melawannya seperti apa?
Gini, pastinya kita akan lihat dulu seberapa besar efek serangan lawan.
Kalau memang dianggap cukup berpengaruh dan diminati netizen, maka.
Kita akan siapkan kontra narasinya.
Yang narasinya yang nanti diturunkan ke produk-produk ke sosial media.
Ya, berupa artikel, berupa desain, berupa video.
Ya kalau misalnya kita punya stok kontainer serupa isunya.
Dan punya efek lebih.
untuk membuatnya lebih berbahaya
Untuk membalikkan apa yang mereka gunakan untuk menyerang kita.
Kita nggak setuju.
Kemudian dari sisi teknisnya sendiri, boleh diceritain nggak?
Dengan sekian banyak akun yang dipakai. Iya.
Algoritmanya seperti apa.
Apakah murni manusia yang mengerjakan itu?
Atau kalian punya sistem sendiri?
Menentukan di dalam hal misalnya semakin banyak akun.
Mendengarkan maka.
Netizen yang bisa terpapar isu itu.
Karena setiap akun kan punya.
Pertemanan atau follower yang beda-beda pastinya. Oke.
Ada nggak contoh konkret yang baru-baru ini?
Di kalian lakukan untuk tackle itu?
Baru-baru ini kan sempat mengemuka mengenai.
Percakapan antara salah seorang capres dengan ulama terkemuka gitu kan.
Itu dianggap akan bisa meningkatkan reputasi dan juga dukungan kepada capres.
Nah, tentu dari pihak capres lawannya melihat.
Wah, ini kita bisa kedodoran nih kalau ini dijadikan amunisi.
Nah, di saat yang bersamaan ada juga peristiwa.
Dugaan terjadinya kecurangan di luar negeri gitu kan.
Ini emang dua peristiwa yang berbeda gitu.
Tapi ada juga di situ bisa ada peluang akhirnya.
Bahwa bila peristiwa yang pertama tadi.
Testimoni pengakuan seorang ulama itu membesar.
Tentu akan merugikan bagi lawannya gitu kan.
Nah, begitu ada kejadian dugaan kecurangan itu.
Dan itu rupanya lebih bisa memberikan efek yang menguntungkan.
Itu kan menarik ya, ada pertanggungjawaban.
Ada proses kerja yang panjang dengan tim-tim juga yang lengkap dan kreatif seperti itu.
Berapa sih kalian dibayar?
Kalau kurang kita nggak mau kerja kan.
Tapi cukup lah.
Buzzer mendapatkan permintaan pekerjaan dari bandar yang dirahasiakan identitasnya.
Ketika konfirmasi dilakukan kepada tim pemenangan masing-masing kubu.
Yang berlaga di Pilpres 2019.
Mereka tidak mengakui telah menggunakan buzzer dalam perang konten.
Yang ada di media sosial selama ini.
Kita tidak pakai, karena sosmed itu kan komunikasi.
Ketika ada orangnya maka sosmed menjadi penting.
Enggak juga.
Lebih kepada banyak orang yang ingin membantu Pak Jokowi.
Buzzer bakal memiliki tim yang gemuk.
Berisi orang kreatif yang bekerja sangat cepat.
Mereka akan membuat konten ketika permintaan sekaligus komisi sudah sampai di tangan.